Warga Bali kembali dihebohkan oleh rekaman video viral.
Kali ini video perkelahian antara seorang WNA dengan seorang warga lokal.
Seorang pria dengan pakaian serba putih terlihat cekcok hingga nyaris adu jotos dengan warga negara asing.
Belakangan diketahui insiden itu terjadi karena warga lokal tidak terima saat sang WNA mengeluarkan kata kasar kepadanya.
Sebelumnya, sang WNA menyerempet mobilnya di tengah kemacetan.
Peristiwa yang terjadi pada Minggu 23 April di kawasan Ubud Gianyar ini pun menambah daftar aksi-aksi tidak terpuji yang melibatkan warga negara asing di Bali.